Penutupan Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur akibat landasan pacu terendam banjir membuat sejumlah penerbangan dialihkan ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Hingga Rabu siang sudah 5 penerbangan yang dialihkan.
Cuaca buruk juga mengakibatkan puluhan penerbangan dari dan menuju Bandara Internasional Soekarno-Hatta mengalami keterlambatan kurang dari 2 jam atau masih dalam batas toleransi.
Sementara itu, akses jalan tol dalam kota menuju Bandara Soekarno-Hatta Tangerang di beberapa titik terendam banjir.
Warga yang akan menggunakan jasa penerbangan dari Bandara Soekarno-Hatta disarankan berangkat lebih awal dan mencari jalur alternatif yang bisa diakses kendaraan.
Dampak yang terjadi dari penyebabnya runway tertutup oleh banjir itu sudah dikeluarkan juga notem.
Notam itu sampai saat ini masih unpredictable.
Untuk data sementara.
Penerbangan yang dialihkan ke Bandara Soekarno-Hatta untuk penerbangan Citilink ada 3 flight.
Kemudian untuk Batik Air ada 2 flight.
Ada kemungkinan akan menyusul atau bahkan bertambah rencana untuk divert ke Bandara Soekarno-Hatta.
Kalau delay di Bandara Soekarno-Hatta ini yang dalam bentuk toleransi di atas 2 jam.
Itu masih belum terlalu banyak.
Tapi di bawah 2 jam memang cukup lumayan.